Papa cuma mau neken Putri, Papa mau menghina dia.
Mau buat Putri jauh dari aku.
Kamu pasti udah salah paham.
Sama Papa, Pangeran. Papa ingat baik-baik ya, Pak.
Selama papa terus begini, papa terus.
Menghina Putri. Papa terus menekan dia.
Dan Bapak nggak merestui hubungan kita berdua.
Aku gak akan pernah bisa balik tinggal sama Papa.
Kita kampus bareng yuk.
Ya udah, kalau gitu gue nebeng lo ya.
Sorry gue gak jadi bawa mobil. Bawa motor aja.
Ya udah kalau gitu, gue ikut lo deh naik motor ya.
Kalau lo gak ngizinin gue buat nebeng sama lo.
Gue gak akan tinggalin tempat ini.
kalau tinggalin gue disini
Tega kan? Kalau
kenapa lo gak bawa mobil sih riz

Jangan-jangan lu pakai motor buat mengenang masa
Kan lo suka antar jemput gue pakai motor.
lo masih belum berubah ya riz

Dari dulu lo paling males kalau pergi-pergi naik motor.
Hmm.
Apalagi kalau gue ngebut.
Tahu banget kalau gue gak suka kebut-kebutan naik motor.
Dan sekarang dia ngelakuin itu.
Pasti sengaja mau bikin gue gak nyaman.

Gak akan semudah itu bisa lo singkirin, Riz.
Dan gue gak akan pernah berhenti.
Papa seneng banget kamu datang ke sini.
Pasti kamu datang ke sini karena mau tinggal lagi sama papa.
Kemarin pas aku ke sini sama Putri.
Pasti cewek asongan itu udah ngadu ke pangeran.
Sampai-sampai sekarang pangeran nemuin aku buat nanya masalah itu.
Ternyata anak itu licik juga.
Kenapa Papa diem?
Papa menghina dia lagi.
Emangnya dia ngadu apa sama kamu?
Papa kemarin cuma cerita-cerita aja.
eh dia gak ngomong apa apa ke aku
Masa kecil kamu.
Papa jangan bohong sama aku ya.
Putri sama sekali nggak pernah ngomong apa-apa tentang papa.
Tapi aku tahu.
Pasti Papa ngomong sesuatu sama Putri yang buat Putri gak nyaman.
Ternyata aku salah ya.
Aku pikir kita ke sini karena papa mau merestui hubungan kita berdua.
Tapi ternyata apa, Pa?
Papa cuma mau neken Putri.
Papa mau menghina dia?
Mau buat Putri jauh dari aku.
Kamu pasti udah salah paham sama papa, Pangeran.
Papa ingat baik-baik ya, Pa.
Selama papa terus begini.
Papa terus menghina Putri.
Papa terus menekan dia.
Dan Bapak nggak merestui hubungan kita berdua.
Aku gak akan pernah bisa balik tinggal sama papa.
Pangeran, Pangeran. Tunggu, tunggu, tunggu.

isu cerah rasa apabila seluas
setubuh anaknya iyw doses perempuan entrepreneurs di sydney
Bye.
Pagi-pagi kamu udah ngintip-ngintip cantik ke arah rumah saya.
Pasti kamu looking for prince, ya kan?
Tahu aja, Pak. Pangerannya udah bangun, Pak.
Oh, Pangeran udah bangun dari pagi-pagi tadi, Put.
Pergi ke mana, Pak?
Katanya sih mau ke apartemen papanya.
Pangeran ke apartemen Om Alex pasti buat bahas masalah kemarin.
Kalau gini caranya, bisa-bisa Om Alex jadi makin benci sama gue.
Karena ngiranya gue udah ngadu macem.
makin benci sama gue

Pak Regar, waktu pangeran pergi dari rumah, emosinya pangeran tuh gimana, Pak Regar?
Apa dia lagi seneng, santai, atau malah dia kayak mau marah gitu?
Ya, suasana hatinya tuh.
Suasana hatinya tuh.
Suasana hati siapa?
suasana hati siapa
suasana hati siapa
suasana hati siapa
suasana hati siapa
Good.
Biasalah Bu, ini Putri suka nanya suasana hati saya kalau pagi-pagi mau berangkat ngajar tuh bagaimana gitu.
Oh, begitu, Pak.
Untung aja Pak Regar bantuin gue jawab ke ibu.
Makasih ya, Pak Regar.
Yaudah kalau gitu kita berangkat yuk, Put.
Duluan ya, Pak.
Ya, kamu berangkat sama Bu Nawang ya?
Regar. Ya.
Motor lo ada problem?
Gue gak mau kalau sampai anak-anak kampus ngeliat gue jalan bareng sama lo.
Jadi mendingan lo turun di sini.
Silakan cari tumpangan lain.
Oh iya, satu lagi.
Gue kasih tau sama lo.
Setelah apa yang lo udah lakuin ke gue.
Dan jangan pernah ganggu hidup gue lagi.
Lo pasti balik lagi ke sini buat jemput gue, Riz.
Papa itu berbuat begitu.
Pengen coba jauhin kamu dari Putri.
Kamu tuh gak tahu Putri itu siapa.
Hubungan kalian itu berbahaya.
Kamu gak tahu siapa Putri sebenarnya, Pangeran.
Kalau Putri tahu kamu adalah anak dari orang yang sudah membunuh ayahnya.
Dia pasti akan sangat membenci kamu.
Untuk sekali aja.
Kamu dengerin omongan papa ya.
Hubungan kamu itu.
Gak baik menurut siapa, Pa?
Nyakitin seperti apa?
Gak ada satupun yang salah sama hubungan aku dan Putri.
Papa boleh aja gak merestui hubungan kita berdua.
Tapi jangan pernah.
Papa menghina Putri.
Papa neken dia.
Apalagi Papa mencoba memisahkan kita berdua.
Karena sampai kapan pun.
Itu gak akan terjadi, Pak.
Aku akan fight untuk hubungan aku dan Putri.
Pangeran, tante mohon maaf.
Karena tante udah menyelak.
Tapi ada hal penting yang mau Tante bicarain sama papa kamu.
Gak masalah, Tante.
Aku juga udah selesai kok di sini.
Udah gak ada lagi yang perlu diomongin.
Aku permisi, Tante.
Ya, makasih ya.
Ada apa lagi sih, Lydia?
Dia. Gara-gara kamu.
Kamu lihat tuh.
Pangeran jadi pergi gitu aja, padahal aku belum selesai ngomong sama dia.
Sekarang semuanya hampir terbuka.